Jadi pacar dia. Kamu tukang ojek.
Udah, jangan manja.
Saya udah pernah bilang.
Saya nggak bakalan mau manjain kamu lagi.
Kamu itu harus disiplin.
Bagus sakit gitu aja.
Bangun, mandi, sekolah.
Kamu ini suka cara kasar.
Atau cara halus.
Hah? Mau saya seret?
Bangun, mandi, sekolah.
Jangan pakai lama.
Ih, udah siang begini.
Masih aja kamu tidur.
Cepet sana kamu mandi.
Ih, nanti terlambat lagi pergi ke sekolah.
Ya Tuhan, tolong kasih aku kekuatan.
Aku udah gak tahan lagi.
Saya akan ngantar kamu ke sekolah.
Dan juga jemput kamu dari sekolah.
Kan tante sendiri yang bilang.
Kalau Opi itu harus disiplin.
Kamu ini doyan banget ya ngelawan ya.
Buruan. Masih banyak kerjaan saya selain ngantar kamu ke sekolah.
Ah, kayak cowok itu yang paling pas. Eh, cowok sini lo. Lo manggil gue? Iya, sini gue udah perlu sama lo. Hei, ada apa manis?
Satu lagi, lo mesti kelihatan mesra waktu lo nurunin di depan sekolah.
Dan kalau ada yang tanya, bilang aja di cewek lo.
Bos, ini masalah gampang.
Kalau suruh ngebong, nih jagonya Sarip Irodrat.
Udah, lo jemput tuh cewek.
Tante Safira, aku berangkat ke sekolah dulu ya.
Mulai hari ini, kamu akan diantar jemput sama ojek.
Jadi nggak ada alasan untuk pulang terlambat lagi.
Sama tukang ojek.
Cepet deh kamu jalan aja sana, Gih.
Tukang ojek kamu udah tunggu tuh.
Jadi ini rumah cewek yang
Jadi pacar dia.
Kamu tukang ojek yang mau nganter aku?
Cakep-cakep kok gagu.
Kamu diantar sama Tante Mer?
Muka kamu tuh pucat loh.
Gak apa-apa. Oh ya, semalam aku ke rumah kamu.
Katanya kamu udah tidur ya?
Aku emang tidur.
Tante Merty udah berubah.
Udahlah Ki, aku.
Aku gak mau bahas soal itu dulu.
Pasti lu ah.
Kamu tahu gak sih?
Tadi pagi kan aku mau berangkat sekolah bareng Laura.
Nggak taunya dia malah dijemput sama cowok naik motor gitu deh.
Katanya sih dia cowoknya.
Eh, jangan sembarangan ngomong lu.
Ih, ya udah kok kamu nggak percaya.
Ya udah, kalau kamu nggak percaya,
aku gak percaya
Kamu tungguin aja depan sekolah.
Terus kamu bisa buktiin deh.
Aku ngomong bener atau enggak?
Tuh.
tuh dia pacarnya laura
Laura.
Sini aku bukain helmnya.
Makasih ya. Ya.
Sombong banget tuh cowok.
Enak aja deket-deket sama Laura.
Belum izin sama gue lo. Awas lo.
Kok lo malah nyamperin dia sih?
Lagian kan bukan cowoknya kegatelan.
Emang Lauranya aja tuh yang gatel.
err sumsar duh
Sakit ya?

orang ini gue pemenang
gak tau ra

Nggak usah, Ra, nggak apa beneran.
Lo sakit juga, Ra?
Badan gue cuma sakit-sakit aja.
Ini Adi nih, Adi.
Tapi sampai sekarang mana duitnya kagak datang-datang, ha?
Ah, lu payah lu.
Enak-enakan lu tinggal di rumah mewah begitu ya.
Eh, lu dengerin ya.
Lu pikir gampang keluarin duit dari perusahaan si Mary?
Gua itu mesti pakai tanda tangan si.
Ngopi tahu nggak?
Urusan sama pengacara tuh pakai otak.
Jangan pakai otot, ngerti nggak lo?
Ntar kalau ada duit juga kasih tahu lo.
Tapi lo jangan kelamaan ya.
Kalau enggak nih, gue sekarang main ke rumah lo nih, hah?
Dasar lu ya kutu kupret.
Lu jangan macem-macem.
Kalau semuanya kebongkar.
Lu juga masuk penjara lagi, ngerti nggak lo?
Kalau ada duit gua kasih tahu lu, ngerti nggak lo?
Tapi jangan kelamaan, awas lo ya.
Laporin ke polisi biar masuk penjara lagi lo.
Jadi nenek tua lo ntar di situ.
Bener-bener ngancem gua lo ya.
Sekarang si Adi berani ngancem gue.
Oke, sekarang gua mesti dapetin duit.